Dan untuk perkembangan arus mudik Lebaran ada laporan langsung Iwan Hermawan di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Istiarto Sigit di Indramayu, Jawa Barat, dan Yan Prabudi di Medan, Sumatera Utara.
Kami ajak Anda bergabung dengan Iwan terlebih dulu. Seperti apa suasananya di Bandara Halim Perdana Kusuma?
Ya, baik, terima kasih Putri.
Suasana arus mudik di Bandara Halim Perdana Kusuma saat ini masih terbilang cukup normal.
Walaupun ada kenaikan, tapi kenaikannya tidak terlalu signifikan.
Data yang kami peroleh dari posko Lebaran di Bandara Halim Perdana Kusuma ini,
Hingga pukul 12 siang tadi sebanyak 26.000 penumpang diterbangkan dari bandara ini.
Dari sebanyak 21 penerbangan.
Jumlah ini sebenarnya masih normal-normal saja dan ada kenaikan hanya sedikit saja.
Puncak arus mudik sendiri diperkirakan akan terjadi pada hari Sabtu tanggal 2 Juli atau hari Minggu tanggal 3 Juli.
Sementara puncak arus balik nanti akan terjadi pada tanggal 15 atau 16 Juli.
Pihak bandara sendiri memperkirakan ada kenaikan sekitar
Persen jumlah penumpang dibandingkan pada musim Lebaran pada tahun lalu.
Pada tahun lalu jumlah penumpang itu sekitar 1,5 juta orang dan pada tahun ini diperkirakan akan naik hingga mencapai 1.650.000 orang.
Dan jumlah ini masih bisa ditampung di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Jadi pihak pengelola bandara tidak mempersiapkan apa pun hal-hal khusus maupun penerbangan tambahan dari sini.
Baik, selanjutnya kami ajak Anda bergabung dengan Indramayu, ada Istiarto Sigit.
Sudah akan mulai padat diperkirakan malam hari ini.
Antisipasinya apa di wilayah Indramayu?
Putri, sampai dengan hari ini antisipasi mudik di kawasan Indramayu masih dalam kategori yang tidak begitu signifikan.
Artinya hanya pelarangan tol untuk pelarangan truk.
Maksud saya masuk ke jalur-jalur tol maupun non-tol di jalur Pantura termasuk Indramayu yang menuju Cirebon.
Lalu tengah dan juga timur Pulau Jawa.
Selain itu juga adanya jalur-jalur khusus yang dialokasikan.
Untuk pengendara sepeda motor sejauh 40 km yang nantinya menghubungkan antara Cikampek langsung dengan Cirebon.
Yang ini juga cukup membantu dalam arus mudik di tahun 2016.
Yang menarik juga di arus mudik 2016 di kawasan Indramayu, saya akan mengajak Anda melihat adalah adanya para penyapu uang di Pantura.
Mereka ini setiap tahunnya selalu ada di kawasan Indramayu dan juga perbatasan dengan Subang.
Mereka setiap tahunnya mengumpulkan uang yang dilemparkan oleh para pemudik.
Setiap tahunnya juga bervarian ya, antara 500, 1000, 10.000 dan sebagainya.
Setiap harinya mereka bisa mengumpulkan antara 10.000 hingga 50.000 rupiah.
Nah, saat ini saya bersama dengan salah satu penyapu uang yang ada di Pantura, Pak Casmana.
Halo, selamat siang Pak.
Pak Jasmana, boleh saya tanya, ini kan berbahaya Pak menjadi salah satu penyapu uang di Pantura.
Apa alasan Bapak tetap masih mau menyiap uang di Pantura ini, Pak?
Ya, terutama ya tertekan ekonomi.
Ya jangankan saya yang begini.
Orang-orang yang pada gagah perkasa itu buat saban harinya.
Kalau saya mah cuman ini aja sampai Lebaran.
Kalau memang anak cucu meresponi, anak cucu sih nggak boleh.
Tapi saya ini maksa, saya hitung-hitung ngejemur badan ya, jangan tidur aja di rumah.
Jadi akan terus tetap di sini ya Pak ya?
Terima kasih Pak Casmana.
Dan Putri, sampai dengan hari ini juga arus mudik yang ada di kawasan Indra.
Indramayu menuju Cirebon maupun juga tengah dan timur Jawa.
Diprediksi masih akan tidak terlalu signifikan jumlah kendaraan yang masuk.
Karena memang puncak arus mudik diperkirakan masih di H-1 Hari Raya Idul Fitri.
Putri, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih.
Selanjutnya bagaimana situasi di Pulau Sumatera di Bandara Kuala Namu Deli Serdang.
Ada Yan, di sana sudahkah tampak kepadatan penumpang yang datang ataupun yang pergi?
Sejak Jumat pekan lalu, Bandara Kuala Namu Deli Serdang sudah mulai dipadati oleh para penumpang.
Yang sebagian besar akan melakukan perjalanan berhubungan dengan momen Lebaran.
Dan jika melihat jumlah penumpang dari sejak Jumat pekan lalu terjadi peningkatan pada penumpang yang tiba di Bandara Kuala Namu ini.
Dari sejak Jumat ada sekitar 11.000 lebih penumpang yang tiba di Bandara Kuala Namu ini.
Dan jumlah tersebut terus naik setiap harinya hingga kemarin tercatat ada 13.000.
Lebih penumpang yang tiba di Bandara Kuala Namu. Sementara untuk penumpang yang berangkat dari Bandara Kuala Namu ini tercatat lebih stabil.
Artinya berada di kisaran 14.000 orang.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Mardiono, manajer pelayanan Bandara Kuala Namu, untuk mengetahui seperti apa persiapan bandara ini.
Atau pengelola bandara menghadapi momen Lebaran tahun ini.
Ya, Pak Mardiono bisa dijelaskan kepada kita seperti apa persiapan yang dilakukan oleh pihak bandara untuk memastikan agar momen Lebaran.
Di Bandara Kuala Namu ini berjalan dengan lancar.
Baik, terima kasih.
Kita dari PT Angkasa Pura Bandar Udara Kuala Namu sudah untuk mengantisipasi arus mudik ini tentunya kita membentuk satu tim.
Ada tim posko monitoring data, terus kemudian ada tim posko terpadu.
Posko terpadu dihuni oleh beberapa instansi yang terkait, misalkan seperti TNI, Polri, terus kemudian KKP.
Kemudian kita juga memberikan pelayanan terhadap pengguna jasa yang dalam kondisi sakit, kita bisa layani langsung ke KKP.
Kemudian tindakan antisipasi terhadap keamanan, kita juga sudah melakukan penertiban-penertiban.
Kemudian antisipasi terhadap para pengguna jasa yang untuk saat ini kan banyak dari luar-luar kota.
Nah, kita lakukan pemeriksaan.
Secara random di pintu masuk terhadap mobil-mobil yang masuk, kita periksa isi barangnya.
Ya, terima kasih Pak.
Ya, Putri, itu tadi penjelasan dari pihak pengelola bandara mengenai persiapan apa yang dilakukan sehingga dapat dipastikan keamanan dari para penumpang yang akan melakukan perjalanan melalui Bandara Kuala Namu ini.
Medan. Sebelumnya ada Iwan Hermawan di Halim Perdana Kusuma, kemudian Istiarto Sigit di Indramayu, Jawa Barat.